Otomatisasi awalnya begitu dipuja karena menjadikan ongkos produksi industri efisien.
Namun belakangan menjadi bahan studi dan riset serius karena justru mengancam profesi manusia di muka bumi.
Sejumlah bidang profesi bahkan sudah terganti dengan sistem komputerisasi.
Sebaiknya Anda menyimak ulasan kami untuk mengetahui.
Jangan-jangan profesi Anda saat ini pun tengah bersiap diganti dengan sistem komputerisasi.
Baik dalam bentuk fisik, robot, maupun komputerisasi data.
Robot ancam jatah manusia, saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat bersama beberapa studi memang menunjukkan, kita lihat asalnya dari mana? Dari Amerika Serikat.
Amerika Serikat itu negara adidaya ya. Biasanya Amerika Serikat menjadi refleksi bagaimana ekonomi akan bergerak di seluruh dunia.
Karena merupakan bangsa ataupun juga negara dengan ekonomi terbesar di dunia.
Kita lihat data dari Osborne and Frey, ini merupakan salah satu ekonom.
Dua ekonom yang mereka melakukan itu Michael A. Osborne dan Carl Bennett Frey.
Yaitu peneliti dari Oxford University pada tahun 2013.
Mereka melakukan analisis bagaimana dampak kemajuan teknologi.
Utamanya robotisasi, otomatisasi terhadap pekerjaan manusia.
Diprediksi tergantikan oleh mesin dalam periode 20 tahun ke depan.
Jadi kalau tahun ini 2017, 20 tahun ke depan.
Baik apa pun, baik dalam bentuk robot yang sudah mereka ciptakan atau justru akan dalam bentuk data komputerisasi ataupun big data.
Jangan lupa juga bahwa artificial intelligence itu memungkinkan sistem algoritma menunjukkan pekerjaan tanpa bias.
Tanpa waktu istirahat dan mereka tidak butuh cuti.
Yang hal-hal seperti ini jangan lupa untuk robot itu juga bisa menghemat pajak ataupun tax.
Kalau sekarang kan perusahaan harus bayar pajak tuh kalau misalnya memperkerjakan kita sebagai manusia.
Tapi kalau dengan robot nggak perlu kan?
Karena belum ada aturannya, Bos.
Dan kita lihat bagaimana sekarang artificial intelligence ini menjadi salah satu amunisi dan diproyeksi akan menciptakan triliuner terbaru di muka bumi.
Siapa yang menguasai artificial intelligence, maka dia akan menjadi triliuner.
Bukan bilioner lagi tapi triliuner.
Itu yang kemudian sekarang sedang dirintis oleh perusahaan-perusahaan teknologi.
Microsoft, Google, dan lain sebagainya.
Ini data yang sudah terbukti di Amerika Serikat.
Bahkan di Finlandia diproyeksi akan menghabisi sekitar 39% pekerjaan manusia yang ada di Finlandia.
Kalau di Jerman lebih parah lagi.
Otomisasi itu akan mempengaruhi atau juga akan menghabisi 59% pekerjaan di dunia.
Oke, saya coba ke slide selanjutnya.
Kita lihat bersama.
Selanjutnya yang akan kami ciptakan adalah beberapa.
Ternyata mau ya.
Kita lihat bersama, ini adalah beberapa profesi yang terancam akan digantikan oleh sistem komputerisasi ataupun juga robot ya.
Kita lihat bersama apa saja jenis pekerjaannya.
Kalau sekarang Anda merupakan akuntan.
Anda sedikit bernafas lebih lama.
Kita lihat bersama.
Karena akuntan, telemarketer, kemudian analis kredit, paralegal ini yang berkaitan dengan hukum.
Kemudian ataupun juga asisten hukum di firma hukum.
Kemudian juga yang berhubungan dengan penghitungan pajak.
Auditor dan juga agen properti.
Ini adalah pekerjaan-pekerjaan yang akan digantikan oleh sistem komputer.
Jadi sebenarnya kita sudah merasakan sendiri jauh sebelum studi ini dilakukan.
Dulu kita menghitungkan manual manusia.
Sudah ada kalkulator.
Terus kita lihat juga beberapa pekerjaan kasir.
Kasir itu merupakan salah satu juga yang terancam ya.
Amazon akan menciptakan sistem cashless.
Jadi nanti kita hanya akan membawa handphone yang isinya deposit dalam aplikasi Amazon.
Kita ambil produk kita yang mau.
Kemudian kita tekan barcode.
Dan itu akan mengurangi deposit kita secara otomatis.
Ke depan mungkin akan seperti itu.
Kita juga tahu bagaimana di jalan tol.
Sekarang kita tinggal.
Kita akan tinggal men-tap saja kartu yang kita punya.
Tanpa kita perlu membayar lagi ke operator jalan tol.
Sudah pelan-pelan memang mengikis profesi manusia.
Termasuk profesi ini.
Nanti mereka akan menciptakan sebuah sistem algoritma.
Yang sudah diciptakan saja kalau auditor masukkan.
Berapa laporan kita?
Secara otomatis akan kemudian memberikan hasil.
Berapa yang harus kita bayar?
Tidak perlu lagi manusia.
Begitu juga dengan analis kredit.
Selanjutnya kita lihat ke slide selanjutnya.
Pekerjaan apakah sesungguhnya yang akan bertahan di tengah serangan dalam tanda petik?
Kemudian juga sistem komputerisasi.
Beberapa adalah dua di antaranya.
Sangat mudah sekali.
Apa sesungguhnya yang tidak bisa digantikan oleh robot?
Yang bekerja di industri kreatif.
Itu juga tidak bisa digantikan.
Desain dalam konteks bukan aplikasi mereka menggunakan komputer untuk mendesain.
Ide-ide kreatif itu ternyata yang akan bertahan.
Dan tidak tersentuh menurut sejumlah studi ancaman robotisasi.
Salah satunya adalah reporter.
Saya sedikit bernafas.
Artinya saya nggak akan digantikan robot.
Ataupun sulit ya.
Dia akan sulit digantikan oleh robot.
Gimana sih kita mau sistem update?
Terbaru momentum yang terjadi saat ini.
Nggak bisa digantikan.
Jadi saya agak nafas lega ya.
Bargaining reporter agak tinggi ya.
Jadi nggak bisa tergantikan oleh robot.
Jadi kalau Anda yang saat ini ingin cari pekerjaan apa?
Cobalah pekerjaan-pekerjaan seperti ini ya.
Persaingan agak ketat.
Tapi industri TV kan sekarang sudah luas.
Reporter menjadi pekerjaan yang sulit digantikan oleh komputer.
Kita lihat bersama.
Adalah pemadam kebakaran.
Pemadam kebakaran juga disebutkan sulit.
Karena dibutuhkan intuisi.
Untuk misalnya untuk menyemprotkan air.
Untuk memadamkan api itu sulit gitu.
Nggak bisa di sistem, di algoritma kan.
Karena kan kondisi terkini kebakaran.
Nggak bisa diproyeksi sebelumnya gitu.
Jadi yang menarik dari data ini adalah.
Bagaimana setiap negara harus bersiap.
Dengan invasi robot ataupun juga komputerisasi.
Yang akan masuk ke negara-negara mereka.
Karena populasi manusia nggak akan berkurang, bro.
Dia akan terus nambah.
Kita akan terus punya anak.
Dan kemudian anak kita sekarang terancam.
Saingannya bukan sama manusia ke manusia.
Sama sistem big data.
Dengan yang namanya medianya adalah artificial intelligence.
Atau kecerdasan artifisial.
Jadi yang harus disiapkan oleh setiap negara.
Tidak hanya inovasi ya.
Jadi ada inovasi yang harus dilakukan.
Tapi juga kesiapan sumber daya manusia.
Kita bergeser ke Indonesia.
Indonesia siap nggak sih?
Ada dua kemungkinan.
Karena hingga saat ini hanya sekitar 8.
3% penduduk di Indonesia usia produktif.
Yang lulus perguruan tinggi.
Kalau kita tidak bersiap dengan proyeksi 20 tahun mendatang.
Akan digantikan robot.
Hanya ada dua kemungkinan.
Akan jadi pengangguran.
Atau kita negara hanya akan menjadi pusat buruh murah.
Karena saingan kita robot.
Jadi pemerintah hingga saat ini.
Untuk sistem pendidikan harus terus ditingkatkan.
Tidak hanya itu.
Untuk lembaga-lembaga pendidikan tinggi.
Harus bisa menjadikan riset ini sebagai barometer di masa depan.
Mereka harus bisa menyiapkan sarjana-sarjana.
Yang memiliki kreativitas yang lebih tinggi.
Manusia berpendidikan dengan ide-ide kreatif tertentu.
Sudah di depan mata.
Akan mengarah ke sana.
Begitu juga misalnya driver.
Driver akan segera digantikan.
Karena sudah banyak sekali Elon Musk misalnya.
Sudah siap dengan.
Dan membantah bahwa tidak ada yang bisa menggantikan driver.
Karena intuisi manusia.
Sudah dilakukan uji coba dan sudah berhasil.
Artinya banyak sekali yang mengancam profesi manusia di muka bumi.
Dengan ada robotisasi dan juga komputerisasi.
Ide kreatif ciptaan dari Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kemudian kemampuan kita bersosialisasi.
Dan intuisi adalah sesuatu yang tidak bisa tergantikan.
Oleh teknologi apa pun.